Penyakit jantung masih menempati peringkat teratas sebagai penyakit yang paling mematikan di seluruh dunia.
Dan hari ini diperingati sebagai Hari Jantung Sedunia.
Dan untuk membahas terkait Hari Jantung Sedunia,
Kita sudah bergabung bersama dua narasumber.
Yang pertama adalah Ketua Umum Yayasan Jantung Indonesia, Ibu Esti Nurjadin.
Selamat pagi, Ibu.
Dan selanjutnya juga turut bergabung bersama kita ada dokter spesialis jantung dan pembuluh darah,
Kardiolog Ibu Siska Surindanda.
Halo Dokter Siska, selamat pagi, apa kabar?
Halo, selamat pagi. Kabar baik, terima kasih.
Baik, kita hari ini akan bincang-bincang mengenai Hari Jantung Sedunia.
Saya akan ke Ibu Esti terlebih dahulu.
Bu Esti, World Heart Federation ini menyebutkan bahwa penyakit jantung atau kardiovaskular
Ini masih menempati peringkat teratas penyakit yang paling mematikan di seluruh dunia.
Kalau di Indonesia sendiri, Ibu, saat ini apakah penyakit jantung ini juga merupakan peringkat teratas?
Dalam penyakit yang paling mematikan.
Dan ada berapa jumlah penderita penyakit jantung di seluruh Indonesia, Bu?
Ya, di Indonesia memang angka yang tertinggi yang dari penyakit jantung masih ya.
Dari 1.000 orang di Indonesia menderita penyakit jantung.
Itu dari data Riskesdas 2018.
Dan kita tidak hanya bicara penyakit jantung yang kemudian orangnya meninggal.
Yang kita bicarakan sekarang ini yang menyerang di usia produktif sehingga tidak bisa bekerja lagi.
Nah, itu yang kita dari Yayasan Jantung Indonesia mencoba untuk menggait milenial usia muda.
Untuk aware tentang masalah ini.
Karena kalau misalnya.
Si yang penderita penyakit jantung meninggal, mungkin sudah selesai.
Tapi kalau dia sakit, menjadi beban keluarga di usia produktif.
Itu yang concern dari kami.
Bu Esti, apakah berarti ini penderita penyakit jantung saat ini lebih banyak lansia?
Atau anak-anak muda seperti yang Bu Esti sampaikan?
Trennya sudah menurun ke anak, bukan anak-anak, ke usia muda.
Ke usia produktif.
Jadi kita target untuk awareness, untuk prevention itu ke usia produktif.
Dan kita juga usahakan untuk masuk ke usia sekolah untuk bisa mengingatkan anak-anak.
Untuk memulai gaya hidup sehat sedini mungkin.
Karena kita mau lifestyle yang sehat seperti menghindari rokok.
Menghindari makanan makanan yang tidak sehat.
Aktivitas yang rutin berolahraga.

Kita akan berbincang-bincang juga mengenai edukasinya nanti.
Tapi sebelumnya saya mau ke Dr. Siska terlebih dahulu.
Dr. Siska, ini seperti yang disampaikan Bu Esti tadi.
Adanya pergeseran penderita penyakit jantung dari lansia ke usia muda.
Ini tentunya sangat mengkhawatirkan.
Dan kira-kira apa saja Dokter Siska ini yang menjadi penyebab bergesernya tren ini?
Kebanyakan sih kita lihat memang.
Tampak ya di pasien sehari-hari saat ini lebih banyak pasien yang datang dengan serangan jantung ya.
Pada usia muda, usia produktif seperti kata Bu Esti tadi.
An, 30-an, bahkan ada yang 20-an sudah terkena penyakit jantung koroner.
Dan datang sudah dengan serangan jantung.
Kelompok usia muda ini.
Biasanya kalau kita gali-gali faktor resikonya.
Kebanyakan tuh kita lihat adalah smoker, rokok.
Ya, yang terus yang kedua faktor risikonya adalah.
Biasanya obesitas dan adanya diabetes yang juga terjadi di usia yang lebih muda.
Jadi kemungkinan besar sih faktor yang berkontribusi besar adalah gaya hidup.
Tentunya tidak terlepas bahwa ada beberapa faktor genetik juga.
Ada faktor metabolisme.
Tubuh, metabolisme kolesterol yang menyebabkan lebih gampang terjadinya penumpukan lemak.
Di dinding pembuluh darah dan menimbulkan gangguan aliran darah.
Tapi jauh ini kita lihat pengaruh gaya hidup sangat besar ya. Nah,
Faktor resiko utama yang kita jumpai itu terkait dengan gaya hidup.
Oke, berarti kalau untuk orang-orang yang usia muda sendiri.
Salah satu faktor yang cukup besar pengaruhnya adalah gaya hidup.
Kira-kira kalau untuk orang yang berada di usia produktif atau usia muda sendiri,
Gejala awal yang bisa kita rasakan begitu apa, dokter?
Serangan jantung gejala paling umum adalah nyeri dada.
Nyeri dadanya biasanya berat sekali, sering kali digambarkan sebagai nyeri terberat.
Pernah dialami oleh pasien, sering kali diikuti dengan sesak nafas, keringat dingin.
Pandangan gelap, bahkan sampai pingsan kadang-kadang.
Kalau ada nyeri dada yang hebat seperti itu.
Itu lebih baik segera datang ke rumah sakit untuk dipastikan.
Suatu serangan jantung atau bukan.
Jadi nyeri dada memang banyak sebabnya, tapi yang berakibat fatal adalah nomor satu serangan jantung.
Jadi lebih baik dipastikan serangan jantung atau bukan.
Caranya bagaimana? Segera ke pusat kesehatan terdekat untuk dilakukan rekam jantung.
Dan pemeriksaan protein jantung.
Oke, nah Dokter Siska, ini saya juga pernah membaca begitu ya.
Ada beberapa jenis penyakit jantung ini seperti penyakit jantung koroner,
Penyakit katup jantung dan juga penyakit jantung rema.
Apa saja yang kemudian menjadi pembeda jenis-jenis penyakit jantung ini, dokter?
Oke, penyakit jantung yang paling umum kita ketahui ya sebagai penyebab kematian nomor satu.
Adalah penyakit jantung iskemik atau penyakit jantung koroner.
Namanya koroner itu karena gangguannya terjadi di pembuluh.
Darah koroner. Arteri atau pembuluh darah koroner adalah pembuluh darah yang memberi makan otot-otot jantung.
Kalau pembuluh yang memberi makan aja mengalami penyempitan,
Akibatnya otot jantung tidak mendapatkan asupan oksigen dan makanan dengan baik.
Maka akan terjadi gangguan fungsi pompa jantung.
Kalau ini terjadi secara akut, nah ini yang kita sebut sebagai serangan jantung.
Jadi ada sumbatan mendadak dari aliran pembuluh darah koroner.
Sehingga otot jantung tiba-tiba nggak mendapatkan aliran.
Darah itu biasanya pasiennya ya datangnya serangan jantung.
Penyakit jantung katup itu adalah penyakit yang menyerang katup atau klep jantung.
Katup jantung itu adalah pintu yang menghubungkan dua rongga jantung.
Tapi bukan pintu keras kayak kayu.
Dia lebih cenderung kayak gorden.
Dia buka tutup buka tutup.
Dan karena satu dan lain hal itu bisa terjadi kerusakan di pintu tersebut.
Sehingga tidak bisa buka dengan baik atau tidak bisa tutup dengan baik.
Sementara penyakit jantung reuma.
Juga mungkin Bu Evi nanti bisa menambahkan.
Itu juga menjadi fokus Yayasan Jantung untuk tahun-tahun ini.
Karena penyakit jantung rema itu sebenarnya bisa banget dicegah.
Penyakit jantung rematik itu adalah penyakit yang menyerang.
Bisa katup jantung, bisa otot jantung, bisa selaput luar jantung.
Yang disebabkan oleh infeksi tenggorokan yang nggak tuntas.
Bayangin aja cuma infeksi tenggorokan doang ya.
Tapi tidak tuntas.
Infeksi tersebut bisa menyebar ke organ-organ lain.
Ya, ini fatal kalau menyerang ke jantung.
Dalam jangka panjang menimbulkan kerusakan dari berbagai lapisan jantung.
Yang paling sering bermanifestasi sebagai kebocoran atau perlengketan katup jantung.
Jadi benar sekali bahwa penyakit jantung itu macam-macam banget jenisnya.
Tapi yang berkontribusi terhadap penyebab kematian.
Utama saat ini adalah penyakit jantung koroner.
Oke, berarti memang bisa terjadi juga.
Salah satunya adalah karena ada penyakit sebelumnya.
Seperti misalnya tadi infeksi tenggorokan yang tidak tuntas pengobatannya.
Dan kemudian berakar lebih dalam, menyebar.
Dan bisa menjadi penyebab penyakit jantung juga begitu ya dokter.
Nah, kalau begitu terkait saat ini kita masih berada di masa pandemi.
COVID-19 juga masih ada di sekitar kita.
Dan salah satu yang menyebabkan COVID-19 ini menjadi fatal adalah adanya komorbid begitu.
Bagaimana kemudian relasi atau hubungan antara penyakit jantung dengan COVID-19?
Dan juga nanti setelah COVID-19 ada situasi atau kondisi yang dinamakan dengan long COVID, Dr. Siska.
Oke, jadi yang pertama kalau misalnya seseorang terkena COVID ya.
Dan punya komorbid sakit jantung sebelumnya.
Maka itu data menunjukkan angka kematiannya lebih tinggi.
Jadi bayangkan COVID itu kan terutama menyerang paru-paru ya.
Pada pasien yang sudah ada gangguan organ lain.
Dalam hal ini sudah ada gangguan organ jantung.
Maka itu biasanya memperberat kerja jantung sekian kali lipat.
Dan bisa mencetuskan radang jantung bisa.
Mencetuskan serangan jantung bisa yang dicetuskan oleh infeksi COVID.
Jadi kalau jantung terkena COVID,
Biasanya angka kematiannya atau angka keparahannya lebih berat.
Dibandingkan yang tidak ada sakit jantung yang mendasari.
Lalu yang kedua adalah pasien yang tadinya nggak ada sakit jantung nih.
Dalam fase pemulihan COVID.
Jangka panjang itu ada beberapa penelitian terbatas.
Yang menyatakan bahwa.
Peradangan yang disebabkan oleh COVID jangka panjang.
Yang kita kenal sebagai long COVID.
Bisa mencetuskan penyakit jantung.
Baik penyakit jantung koroner.
Ataupun radang lain pada jantung.
Yang disebabkan oleh peradangan kronis karena COVID.
Jadi sakit jantung bisa memperparah infeksi COVID.
Dan infeksi COVID bisa menyebabkan sakit jantung.
Jadi saling terkait. Cuman untuk bagaimana relasinya,
Ini karena sesuatu entitas yang baru di dalam penelitian.
Oke, berarti memang ada hubungan yang bisa saling memperparah kondisi begitu.
Baik, jika seseorang terinfeksi COVID-19.
Dan juga sebelumnya sudah menderita penyakit jantung.
Atau memiliki komorbid berupa penyakit jantung begitu.
Lantas untuk di masa pandemi ini sendiri, dokter,
Ada banyak penyesuaian tentunya yang dilakukan.
Termasuk cara berkonsultasi dengan dokter.
Telemedicine ini menjadi jalan untuk membantu pasien berkonsultasi.
Apakah saat ini teknologi telemedicine ini masih terus dilakukan, dok?
Teknologi telemedicine makin lama makin berkembang ya.
Saya lihat teknologi kan makin berkembang.
Dan sudah sangat memungkinkan konsultasi itu dilakukan secara daring.
Jadi bahkan beberapa aplikasi sudah dikembangkan dengan menggunakan artificial intelligence.
Agar pasien bisa memasukkan data-datanya secara mandiri.
Lalu aplikasi menentukan apakah dia perlu kontrol misalnya ke dokternya.
Atau cukup ambil obat atau meneruskan obat saja.
Biasanya kalau pada pasien penyakit jantung ini kan kita bicara pengobatan jangka panjang.
Dan kalau pasien-pasien stabil,
Itu cukup meneruskan obat saja dan menjaga faktor resiko.
Nah, pada pasien-pasien sudah stabil seperti itu,
Telemedicine sangat membantu.
Untuk pasien bisa memonitor sendiri gejalanya.
Bisa memasukkan sendiri data-data keluhan yang dialami.
Lalu data-data tekanan darahnya misalnya, atau hasil laboratoriumnya.
Lalu dari situ data tersebut dilihat oleh dokternya.
Jadi kalau ada keluhan.
Keluhan yang sifatnya baru.
Itu lebih baik sih kalau menurut saya untuk tetap.
Periksa langsung karena ada beberapa.
Yang belum tergantikan.
Tapi kalau misalnya udah stabil, hanya untuk follow up.
Oke, berarti kalau untuk efektivitasnya sendiri.
Dokter, ini seperti apa?
Mengingat tadi dokter sempat sebutkan untuk penderita penyakit jantung yang relatif baru.
Dan juga yang stabil tentu ada perbedaan begitu dalam penanganannya.
Akhirnya kalau keluhannya ini sesuatu yang baru muncul nih.
Sebelumnya nggak ada.
Keluhannya muncul nyeri dada mendadak. Tadinya saya nggak ada nyeri dada.
Sekarang saya nyeri dada dengan aktivitas.
Itu lebih baik datang langsung karena ada beberapa pemeriksaan.
Yang tidak bisa tergantikan dengan telemedicine.
Kita harus dengar bunyi jantungnya, kita harus rekam irama jantungnya.
Atau bahkan exercise stress test seperti yang tadi tampak di layar.
Treadmill test biasanya disarankan.
Tapi ada pasien-pasien yang stabil.
Pasien stabil misalnya serangan jantung bulan lalu.
Sudah dilakukan tindakan balon dan pasang ring.
Saat ini stabil, hanya perlu mengontrol berat badan.
Hanya perlu bantuan mengontrol tekanan darah.
Hanya perlu bantuan mengontrol kadar kolesterol.
Konsultasi yang sifatnya jangka panjang tersebut.
Itu sangat memungkinkan untuk dilakukan melalui telemedicine.
Tapi kalau sesuatu yang baru dan ada keluhan yang tadinya nggak ada.
Atau lebih berat daripada sebelumnya.
Sebaiknya itu langsung kita datang ke pusat kesehatan terdekat.
Berarti memang bisa dikatakan bahwa telemedicine ini sangat membantu.
Untuk pasien yang penyakit jantung yang sudah stabil.
Begitu yang hanya membutuhkan untuk kontrol rutin.
Sementara jika Anda pasien yang baru,
Memang lebih disarankan untuk datang ke fasilitas medik atau rumah sakit terdekat begitu ya.
Kita akan kembali ke Bu Estin.
Bu Esti melihat situasi yang tadi sudah dijelaskan oleh Dr. Siska.
Tentunya ini sangat penting untuk diketahui masyarakat.
Dan tentunya edukasi ini menjadi penting sekali.
Agar masyarakat ini bisa mulai peduli terhadap kesehatan jantung.
Lantas seperti apa saja upaya YJI atau Yayasan Jantung Indonesia?
Dalam meningkatkan kesadaran masyarakat terkait hal ini, Bu Esti?
Kita banyak sekali melakukan kerjasama.
Kita melakukan dengan segala pihak ya.
Lewat sekolah-sekolah, lewat kantor-kantor juga.
Dan kita juga berusaha ya.
Kalau yang diomongin Dokter Siska tadi itu kan ibaratnya sudah pengobatan.
Berarti sudah telat gitu.
Kita bicara kalau dari Yayasan Jantung Indonesia ini adalah prevensi.
Prevensi jangan sampai terlambat gitu loh.
Kalau sudah sakit itu sudah terlambat.
Itu bicaranya ketemu dokter.
Kalau di kita, kita bicaranya itu healthy lifestyle.
Bagaimana kita menyadarkan bahwa pentingnya pencegahan penyakit jantung ini.
Karena penyakit jantung koroner yang tadi dijelaskan oleh Dr. Siska.
Ini mayoritas bisa dihindari dengan lifestyle yang sehat.
Jadi penyakit jantung koroner ini.
Kita sebarkan ke semua orang bahwa ini adalah lifestyle disease.
Jadi kalau lifestyle kita sehat, kita bisa menghindari.
Nah, ini kita mulai dari tingkat sekolah, tingkat SD, SMP, SMA, kuliah.
Itu kita sudah mulai merangkul.
Kita punya klub jantung remaja, kita punya lompat tali jantung sehat.
Nah, itu kita ajak adik-adik ini supaya rajin beraktivitas.
Yang terutama lagi hindari rokok.
Karena mungkin di usia sekolah ini.
Tadi Dokter Siska bilang ya, rokok itu sangat faktor resiko yang paling tinggi juga.
Untuk di penyakit jantung koroner.
Kita mulai dari mana?
Mulai dari usia sekolah.
Kita sudah harus tanamkan bahwa rokok.

Itu bisa membahayakan kesehatan jantung kita.
Penyakit jantung ini bisa dihindari.
Bisa banget kalau untuk kita bicara penyakit jantung koroner.
Oke, berarti memang seperti kata pepatah ya Bu Esti,
Mencegah itu lebih baik daripada mengobati ya.
Dan dalam hal ini gaya hidup sehat itu bisa menjadi salah satu cara yang paling ampuh.
Dalam mencegah penyakit jantung.
Utamanya penyakit jantung koroner seperti yang Bu Esti sampaikan.
Lantas dalam berbagai upaya yang dilakukan, Bu Esti,
Tentunya ada banyak sekali reaksi.
Dan apa saja tantangan yang dihadapi nih Bu Esti dalam mengedukasi masyarakat terkait kesehatan jantung?
Tantangannya ya, mungkin kalau dari usia produktif.
Merasa bahwa penyakit jantung itu bukan penyakit yang menyerang usia mereka.
Penyakit jantung dianggap menyerang usia kakek neneknya atau bapak ibunya.
Itu yang kita harus sadari.
Bahwa ini bisa menyerang siapa saja.
Dan tantangannya adalah saya rasa dunia sekarang yang apalagi ada WFH ya.
Kita sering di rumah, kurang berolahraga.
Lalu dengan teknologi kita mudah sekali kita order makanan sampai di rumah gitu.
Dan makanan itu mungkin makanan yang kurang sehat yang kita pesan.
Jadi itu tantangan-tantangannya sih karena.
Memang situasi sekarang menyebabkan kurang bergerak.
Makanan lebih banyak makanan cepat saji gitu.
Yang tinggi garam, tinggi gulanya, dan tinggi lemaknya.
Ya, karena biasanya makanan-makanan yang berlemak itu cenderung menarik perhatian.
Tetapi kadang-kadang lupa begitu ya untuk berolahraga dan juga hidup sehat begitu.
Dan bahwa menarik juga untuk tadi disoroti bahwa stigma di masyarakat bahwa penyakit jantung ini.
Adalah penyakit untuk orang-orang tua begitu katakan atau lansia begitu.
Padahal sebenarnya sudah justru bergeser menyerang usia produktif.
Dan tentunya kita harapkan berbagai upaya yang dilakukan untuk mengedukasi masyarakat.
Agar bisa semakin lebih peduli lagi terhadap kesehatan jantung ini bisa semakin luas.
Dan semakin mendapatkan banyak sekali atensi atau perhatian dari masyarakat.
Terima kasih Ibu Siska Surindanda, dokter spesialis jantung dan pembuluh darah kardiolog.
Serta Ibu Esti Nurjadin selaku Ketua Umum Yayasan Jantung Indonesia.
Ini sudah bergabung bersama kami hari ini di CNN Indonesia Today.
Terima kasih ibu-ibu, salam sehat.